Ketua Dewan Pengarah Jokowi Maruf Yusuf Kala belum tahu ide kartu prakerja.
Yang disampaikan Jokowi saat pertemuan dengan awak media pada Minggu 24 Februari lalu di Sentul.
Para pemilik kartu yakin, yakni lulusan SMA dan kampus akan diberi honor oleh negara.
Sambil mengikuti pelatihan prakerja hingga mereka bekerja.
Kalla mengatakan kartu prakerja akan membutuhkan banyak anggaran sehingga harus dihitung di APBN.
Kebijakan kartu prakerja itu telah diterapkan di beberapa negara seperti Amerika, Kanada, hingga Australia.
Sebelumnya dalam acara konvensi rakyat pada 24 Februari lalu di Sentul, Jokowi berjanji.
Jika terpilih nanti, ia akan memberikan kartu prakerja untuk para pencari kerja.
Lewat kartu tersebut, para pencari kerja akan diberi pelatihan keterampilan atau vokasi.
Untuk meningkatkan kemampuan masyarakat.
Selain kartu prakerja, Jokowi juga akan memberikan kartu Indonesia Pintar.
Dan kartu sembako murah.
Anggaran 2011 tidak ada anggaran seperti itu.
Ya, belum saya ketahui itu. Ya, belum.
Saya sendiri belum mengetahui rencana itu.
Butuh anggaran yang besar tentu.
Dan kalau sudah ada anggarannya baru kita bisa bicara.
Kalau sebelum ada anggarannya tentu belum bisa dilaksanakan. Ya.
Nanti kalau ada pembahasan anggaran tahun 2020.
Baru bisa kita tahu.
Yang jelas tahun ini tentu belum bisa karena di anggaran 2019 tidak ada anggaran seperti itu.
Ada banyak negara melaksanakan seperti itu.
Seperti di Amerika, di Skandinavia, di Australia, ada tunjangan orang menganggur.
Tapi itu biasanya terjadi kalau negara-negara itu negara yang maju dan penduduknya tidak banyak.
Kalau negara seperti Indonesia anggarannya tidak terlalu besar dan penduduk banyak.
Itu tentu harus dihitung dengan baik.
Tapi kalau ada anggarannya silakan.